Tata Yudo, peternak ayam broiler asal Yogyakarta ini.
Melepas ribuan anak ayam ternaknya di lapangan Karang, Kota Gede, Yogyakarta.
Ia mengatakan pelepasan ini dilakukan agar anak ayamnya mencari makan sendiri.
Sontak, anak ayam yang dilepas ini pun menjadi rebutan warga sekitar.
Tata mengatakan dirinya sudah tidak lagi mampu membeli pakan ayam yang harganya terus melambung tinggi.
Melambungnya pakan ayam itu tidak diimbangi dengan harga jual ayam dan tidak sesuai dengan ongkos produksi.
Pandemi COVID-19 yang tengah terjadi juga semakin memperparah kondisi ekonomi para peternak ayam.
Untuk membeli pakan selama 35 hari, untuk obat-obatan dan juga tenaga operasional sudah tidak menutup.
Karena harga daging saat ini cuman di bawah 10.000.
Saat ini harga daging ayam broiler di tingkat pedagang berkisar Rp26 hingga Rp27.000 per kilogram.
Sementara di tingkat peternak, daging ayam hanya berkisar Rp14.000 per kilogram.